Seorang tukang servis elektronik di Tuban ditemukan tewas dengan kondisi yang mengenaskan di kiosnya.
Jenazah merupakan korban pembunuhan sadis oleh tetangganya sendiri.
Warga Desa Trantang, Kabupaten Tuban, Kamis pagi digegerkan dengan ditemukannya jasad tukang servis elektronik.
Dengan kondisi mengenaskan di kios yang sekaligus tempat tinggalnya.
Korban yang diketahui bernama Tarbi ini jasadnya dalam kondisi terpotong-potong.
Pembunuhan sadis ini bermula saat pelaku yang juga tetangga korban tiba-tiba mendatangi korban sambil menghunus parang.
Tanpa diduga pelaku langsung menyerang korban dengan membabi buta.
Akibatnya korban tewas seketika dengan kondisi tubuh terpotong-potong.
Warga yang melihat aksi pelaku tak dapat berbuat banyak dan hanya diam ketakutan.
Sementara usai menyerang korban, pelaku langsung menyerahkan diri kepada polisi.
Polisi yang langsung melakukan olah TKP menduga motif pembunuhan didasari dendam lama.
Antara pelaku dan korban.
Guna kepentingan penyelidikan, jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Koesma Tuban untuk diotopsi.
Sementara pelaku beserta barang bukti berupa parang.
Kini ditahan di kantor kepolisian sektor.